tawar yang rasa haus dan lapar seakan hilang berganti tawar yang saat bocah bocah bermain tarik upih ini
Pucang tersebut. Mereka yang rata-rata masih usia 8 hingga 10 tahun tampak asik memainkannya. Permainan dari pelepah daun pucang ini murah dan menyenangkan. Bermain upih. Terus kenapa bermain upih? Seru. Seru ya. Sampai nunggu buka puasa. Masa belum buka puasa? Mau buka puasa, terus main upi. Tarik upi? Iya, dengan teman-temannya. Gimana? Asik nggak kamu? Asik sekali. Asik. Emang setiap hari seperti itu? Iya. Tawa riang, rasa haus dan lapar seakan hilang berganti tawa riang saat bocah-bocah bermain tarik upih ini. Tak terasa waktu berbuka puasa kian dekat dan mereka pun bergegas mengakhiri permainan. Tim Liputan.